Masyarakat bisa melihat fenomena es di dataran tinggi Dieng, Banjarnegara, Jawa Tengah.
Cuaca ekstrim yang dingin dengan suhu di kisaran minus 2 derajat Celcius membuat air embun pun membeku menjadi es.
Hal ini menjadi daya tarik wisatawan yang sedang menikmati event Dieng Culture Festival atau DCF.
Ratusan wisatawan dari berbagai daerah sejak Sabtu dini hari.
Sudah berbondong-bondong menuju ke kawasan Candi Arjuna di dataran tinggi Dieng, Banjarnegara.
Tak sekedar berwisata menikmati candi dan panorama alam.
Wisatawan juga ingin berburu salju atau embun es yang muncul di kawasan dataran tinggi Dieng.
Sudah sejak sebulan terakhir, suhu di Dieng mengalami penurunan.
Suhu berkisar antara minus 2 derajat Celcius saat malam atau pagi hari.
Penurunan suhu yang cukup drastis ini memunculkan fenomena embun es.
Embun yang menempel pada rumput serta dedaunan berubah menjadi butiran es.
Warga setempat menyebut fenomena ini sebagai embun upas.
Wisatawan memanfaatkan hamparan embun es ini untuk bersuah foto.
Jadi gini, kita datang kemarin bersama keluarga.
Terus saya dengar di media maupun di grup medsos lainnya.
Bahwa Dieng terjadi salju atau hujan es atau apa itu.
Dan saya penasaran pengen ke sini.
Dan ternyata ini benar, bukan berita hoaks dan benar-benar terjadi.
Bagi wisatawan atau teman-teman yang suka.
Traveling kalau belum ke sini serasa belum ke Eropa.
Jadi tidak perlu ke Eropa, cukup di Dieng saja.
Ya, dingin banget.
Foto-foto juga tadi ya.
Sebelumnya pernah lihat fenomena kayak gini apa belum?
Belum sih, baru kali ini.
Embun es ini bisa dinikmati wisatawan mulai pukul 2 dini hari hingga pukul 6 pagi.
Kemunculan embun es ini tidak setiap hari.
Tergantung kondisi penurunan suhu di dataran tinggi Dieng.
Embun es akan cepat meleleh saat sudah terbit matahari serta suhu mengalami kenaikan.
Imam Ambarwoto, Banjarnegara.